Jalan rusak masih menjadi masalah yang kerap terjadi di perkotaan.
Di Kota Bandung misalnya, kondisi salah satu jalan di daerah stasiun kereta api Bandung rusak parah dan berlubang sehingga membahayakan masyarakat.
Seperti inilah kondisi jalan Stasiun Barat Kota Bandung.
Jalan ini rusak parah dan berlubang cukup dalam sehingga mengakibatkan terganggunya aktivitas kendaraan bermotor yang melintas.
Jalan ini juga kerap membahayakan pejalan kaki yang melintas di jalan ini.
Warga yang bekerja di daerah ini mengaku kerusakan jalan ini sudah berlangsung cukup lama. Kira-kira 1 tahun setengahan lah. 1,5 tahun ya. Ya. Pengennya gimana nih? Ya pengennya diperbaiki.
Soalnya kan banyak yang jatuh gitu. Oh, sering jatuh juga? Banyak lubang-lubang kan yang jatuh. Kalau hujan ya? Kalau hujan. Bahaya berarti. Licin ya, bahaya. Salah satu penyebab utama kerusakan jalan ini adalah banyaknya truk dan kendaraan pengangkut logistik yang melintas.
Jalan berlubang ini memiliki kedalaman lubang 10
Sampai 30 cm. Dan akan lebih berbahaya lagi jika terjadi hujan karena akan menimbulkan genangan seperti ini.
Bagi pengendara sepeda motor tentu hal ini sangat membahayakan karena dia tidak bisa membedakan apakah ini lubang atau genangan biasa.
Padahal jalan tersebut berada di pusat kota Bandung dan hanya berjarak 15 menit dari Balai Kota Bandung.
Warga pun mengeluhkan kondisi jalan yang rusak.
Iya, jalannya jelek, jadi harus ada perbaikan khusus dari pemerintah seperti itu.
Udah lama sih emang jalannya udah jelek gitu, nggak tahu nih pemerintahnya gimana.
Ya pengennya cepet-cepet dibenerin, soalnya jadi biang macet di situ.
Padahal nggak terlalu padat gitu yang lewat, tapi jadi macet, iya, jadi susah.
Lewat sini, Mas.
PT Kereta Api Daerah Operasi 2 Bandung selaku pengelola jalan Stasiun Barat pun berjanji akan segera merespon permintaan warga untuk memperbaiki jalan yang rusak.
Dengan kondisi jalan yang rusak ini ya, sehingga pelayanan sedikit terganggu, kami menyampaikan permohonan maaf.
Dan insya Allah nanti ke depan kita sudah merencanakan untuk memperbaiki jalan ini.
Untuk menata kawasan Stasiun Barat ini dalam rangka meningkatkan pelayanan penumpang, dalam rangka membangun fasilitas untuk kenyamanan penumpang.
Ya, tentu kita masih menunggu instruksi direksi lebih lanjut.
Selain kondisi jalan yang rusak, sampah yang dibuang sembarangan di jalan ini membuat jalan terlihat kumuh.
Franky Wijaya, Bandung.